Kami anggota Komisi HAM PBB tersebut tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Menurut kami, anggota Komisi HAM PBB tersebut tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Lebih merupakan pertanyaan yang sifatnya kritis.
Ya, apakah pemilu ini bisa berlangsung secara jujur dan lain sebagainya.
Namun ya, sikap resmi dari berbagai negara ya yang dikenal sebagai negara demokrasi di dunia.
Antara lain Amerika Serikat, Inggris, Australia, Spanyol,
Dan banyak negara lain, justru pemimpin-pemimpinnya secara jelas, secara resmi, dan secara tegas.
Mengatakan bahwa pemilu Indonesia berlangsung dengan sukses.
Mereka menyampaikan selamat kepada bangsa dan pemerintah Indonesia.
Bahkan melalui kepala negaranya.
Jadi kalau untuk ukuran internasional, legitimasi pemilu kita.
Sudah sangat-sangat kuat.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan.
Satu dua orang menyampaikan pertanyaan.
Menurut saya itu adalah hal yang wajar ya di era demokrasi seperti saat ini.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital pay TV.